Razia massal untuk warga tanpa izin tinggal resmi oleh otoritas Amerika.
Membuat warga imigran ilegal termasuk yang berasal dari Indonesia di Amerika panik.
Dan untuk mengetahui lebih lanjut, sudah tersambung via Skype dengan Jason Lee, pengacara di Los Angeles.
Selamat pagi waktu Jakarta, Pak Jason.
Bisa Anda jelaskan bagaimana kondisi di sana menjelang rencana razia massal yang diperintahkan oleh Trump?
Selamat pagi, Ibu.
Memang 2 minggu yang lalu situasinya lebih tegang lagi karena pengumumannya itu mendadak.
Tapi sekarang masih tegang juga, tapi sedikit banyak sudah ada persiapan.
Ada juga beberapa pemerintah setempat yang tidak akan membantu.
Karena mereka merasa tidak mau merusak hubungan baik dengan masyarakat.
Tapi secara keseluruhannya kelihatannya lebih teratur karena sudah ada peringatan sebelumnya.
Dan para imigran tidak menyukai.
Tapi ya apa.
Buat harus menghadapi situasi semacam ini pada waktu zamannya Presiden Trump.
Ya, apa tanggapan Anda terhadap razia ini?
Apakah ini melanggar hukum? Mengingat beberapa kota lokasi razia ini dikenal sebagai kota perlindungan imigran atau sanctuary cities.
Ini berupa wenangnya setiap negara ya untuk menghadapi para imigran yang sudah tidak lagi mempunyai izin untuk tinggal di Amerika.

Tapi untuk razia sekarang ini ada dua kategori target para imigran.
Satu, yang tidak datang ke pengadilan pada waktu harus datang.
Dan kedua yang sudah mendapatkan surat deportasi.
Dan mereka ini sudah semestinya tahu resikonya.
Razia ini besar atau kecilnya itu akan tetap dilaksanakan.
Dan federal government di sini itu berhak untuk menangkap dan mendeportasi imigran yang melanggar hukum dan melanggar kedatangannya ke pengadilan ini.
Yang lebih kesian lagi yaitu yang berupa collateral arrest.
Yaitu para imigran yang tidak ditarget tapi turut ditangkap karena bersamaan dengan kategori imigran yang ditarget.
Contohnya, kalau si sang suami.
Dan pas pada waktu itu para petugas imigrasi datang ke rumahnya.
Dan istrinya ini juga memang tidak mempunyai izin untuk tinggal di Amerika.
Nah, istrinya pun akan turut ditangkap.
Ya kalau memang kalau sudah ketangkap begitu ya terpaksa harus membela diri di pengadilan sana.
Ya, Mr. Lee, bagaimana dengan nasib para warga Indonesia yang tidak memiliki izin tinggal di sana?
Apakah Anda mempunyai data?
Sebenarnya jumlah Indonesia yang ilegal di Amerika?
Saya tidak mempunyai jumlah berapa orang yang tidak mempunyai status.
Maksudnya WNI yang sudah tidak mempunyai status ini.
Tapi seperti dalam praktek saya ini sebagai pengacara di Los Angeles.
Lumayan banyak WNI yang sudah lewat izin tinggalnya.
Mereka inilah yang harus berhati-hati.
Kalau sampai ketangkap harus ke pengadilan dan membela diri.
Untuk tidak dideportasi.
Itulah resikonya untuk para WNI yang sudah tidak mempunyai izin tinggal di sini.
Ya, pertanyaan terakhir.
Mr. Lee, bantuan apa yang bisa diberikan kepada warga Indonesia yang terkena razia ini?
Well, untuk sekarang ini yang ditarget adalah orang yang.
Seperti yang tadi saya katakan itu dua kategori itu.
Untuk itu tidak ada pilihan lain.
Kalau dikunjungin di tempat.
Tinggal atau di tempat kerja, ya masalahnya jadi besar.
Untuk imigran yang ditangkap karena tidak datang ke pengadilan itu.
Ya, terpaksa harus minta izin dari hakim supaya kasusnya itu diteruskan lagi.
Dan sementara itu bisa keluar dan tidak di tempat penjara, di detention center.
Tapi bagi yang sudah mendapatkan surat deportasi ini, ya itu tidak bisa dibantu lagi terus terang.
Dan untuk yang tidak ditarget, kalau sampai ketangkep juga,
Ya, kalau bisa ada dua hak yang kita mempunyai.
Ada dua hak yang kita ada.
Yaitu tidak memberikan info apa pun juga kepada petugas imigrasi.
Dan kedua, hubungilah pengacara atau KJRI yang terdekat.
Itulah saran saya.
Terima kasih pengacara Jason Lee dari Los Angeles, Amerika Serikat.